Cepetan, Asep. Sini. Ada ikan hiu. Tolong.
Ujang, ayo kita adu balapan sampai ke
Pasti kita yang menang.
Kali cakap kau. Udah, kau tinggal buktikan saja. Sekarang kita mulai ya. 1, 2, 3. Ayo. Wah, Ujang, Ujang, ayo, ayo. Ayo cepetan terus. Ayo, ayo terus. Main, Li. Udah dapat banyak, Bang.
Aku udah dari tadi nih nunggu-nunggu nih, belum ada satupun yang pulang.
Hei, mana ikan kalian? Aku mau lihat.
Itu ikan nggak ngeliat apa?
Loh, kok ada ikan hiunya?
Nggak sengaja ini kejaring.
Ikan hiu ini kalau dijual pasti mahal.
Ya sudah, kalian angkut aja ke pelelangan.
Jangan, jangan, jangan, jangan.
Lebih baik ikan hiu itu dikembalikan saja ke laut.
Sebab kalau tidak, wah nanti kampung kita terbawa sial atuh.
Ah, Pak Mayor ada-ada aja.
Mana mungkin ikan hiu ini bisa membawa keramat?
Pakai sial segala.
Lebih baik ikan hiu ini kembalikan saja ke tempat habitatnya di sana.
Ah, masa bodoh.
Ya sudah, kalian bawa aja ke pelelangan.
Nanti aku yang tanggung.